Maaf aku mengganggu waktu kalian.
Kita coba ketangguhan tangan baru kalian itu.
Kita lihat kemampuan tangan baru kalian.
Dari jarak dekat.
Cepat atau lambat.
Kita akan tahu kebenarannya.
Aku belum pernah memperkenalkan diri.
Senang berkenalan denganmu, Fusena.
Buka saja sendiri.
Aku membuatkannya untukmu.
masak naik bogornya berom
Indah sekali Pudak Sari.
Walau memang ini tidak bisa digerakkan.
Tapi setidaknya terlihat lebih baik, bukan?
Sekarang pasangkan punyaku.
Sekarang kita.
Terima kasih, Pudasari.
Terima kasih untuk hadiahmu.
Aku sangat menyukainya.
Maaf aku mengganggu waktu kalian.
Ayo, kita coba ketangguhan tangan baru kalian itu.
Mari kita lihat kemampuan tangan baru kalian dari jarak dekat.
Siap.
Apa kau sudah mempunyai nama untuknya?
Sudah kutemukan.
Aku akan memberinya nama.
Yang aku ambil dari nama ayahnya.
Sementara Toro Dipo.
Apa aku juga nanti bisa mempunyai
Terima kasih untuk hari ini.
Sampai ketemu lagi.
Semua yang sudah kulakukan.
Itu tidak sia-sia.
Nanti kamu akan mengerti maksudku.
Yunda, jadi aku tidak bisa mengurus anakku selamanya.
Seharusnya kamu tahu, Bagus Torodipo masih berdarah manusia.
Ini bukanlah tempat tinggal yang sebenarnya.
Lalu sampai kapan, Yunda? Dia diizinkan tinggal di sini? Sampai ia cukup dewasa.
Lalu kita akan mencarikan keluarga angkat untuknya. Kamu tidak perlu khawatir, Dinda Nawangsari.
Oh, anakku, ibu tidak tahu siap atau tidak ibu melepas.
Cinuman, ada apa?
Prabu Giripati telah datang, Kanjeng Ratu.
Baiklah, aku akan segera ke sana.
Adikku, beristirahatlah. Jagalah baik-baik bayimu itu.
Baik, Yunda.
kau bilang aku bisa lihat bumi dengan nyawa

oke secara kesaperan